Dan ingat satu hal.
Nantinya ada orang yang bisa membebaskan kamu.
Habis itu aku kan.
Di depan kan sekolahannya Rena.
Rasanya meluk kamu.
Jam segini Rena pasti masih sekolah.
Apa aku mampir ya?
Pastikan ada Riza.
Dan juga Mirna yang jagain.
Bodoh banget sih gue.
Kan gue jadi gak enak sendiri.
Tapi emang beneran sih.
Gue gak inget sama sekali.
Apa gue balik ke Aussie aja ya?
Yang ada gue dikira ngejar-ngejar dia.
Tapi benar sih.
Gue gak mau pisah sama Sal.
Lo mau ngajak gue pergi lagi?
Mau ngebiarin gue mabuk-mabukan lagi?

Gue pergi atau enggak.
Sial banget sih.
Kenapa gue harus ketemu sama Elsa?
Kayaknya gue sering deh ngeliat lo di berita gosip.
Tapi bukan soal prestasi.
Hidup lo yang berantakan.
udah lagi aku meminta
Ini saya sama Sarah tadi udah sempet telepon Andin. Oh. Ya, kita bawain makanan buat Andin. Iya, ini saya bikinin.
Sup ayam jahe untuk Andin. Mudah-mudahan selera makannya jadi meningkat ya dan cepat sembuh. Amin, amin. Pasti. Andin.
Akan senang dan pasti akan lahap sekali karena bikinan Bu Sarah. Mudah-mudahan. Thank you, terima.
Makasih ya. Sebentar, sebentar. Kiki. Ya, Bu. Kamu. Sekali. Kiki. Tante Sarah, Om Surya. Sehat. Sehat alhamdulillah, Om. Bikinin minum ya, Ki.
Minum, Bu. Tante Sarah sama Om Surya pasti pengen dibikin minuman hangat-hangat kan ya? Iya boleh.
Kalau saya Iya, Papa mau apa? Apa aja. Ya udah kalau gitu sama ini sekalian ada sup dari.
Bu Sarah untuk Mbak Andin. Jadi tolong ditempatin ya, ditaruh di mangkok terus nanti dibawa kamar.
Ya, ya Bu, Kiki bawa ya Bu. Jangan dicicipin Ki, buat Andin itu. Oh, masih panas tuh, hati-hati. Enggak apa-apa Om, Kiki udah biasa.
Pegang-pegang panas-panas api-api gitu. Ini debus Pak Surya, biasa kecil-kecil gitu lumayan dia debusnya.
Takut saya.
Mau langsung ke kamar Andin? Iya, Andin gimana kondisinya? Ya, dia masih lemas, masih.
Lemah, makanya saya nggak ganggu dia juga. Terus ya, mungkin kedatangan Pak Surya sama Bu Sarah bisa.
Sedikit banyak yang membuat Andin semangat. Ya. Ya. Ya udah kalau gitu kita ke kamar Andin ya. Ya, silakan. Ya, sebentar Bu Rosa. Silakan, silakan.
Saudara Ricky.
Lo masih hidup?
Ngapain kalian di sini?
Anda bisa duduk.
Iblis yang sudah melecehkan istri saya.
Gue bakal kena tonjok lagi.
Dari kemarin itu cuma.
Ingin sekali rasanya saya ketemu sama Al.
Cuma saya yang baru bisa sekarang.
Sakit hati saya mendengar kamu melecehkan istri saya, Ricky.
Saya sudah kembali sekarang.
Kamu akan membusuk di penjara.
Dan ingat satu hal.
Nantinya ada orang yang bisa membebaskan kamu.
Saya akan pastikan orang itu langsung berhadapan sama saya.
Terdepan. Yang pertama yang
Keluarga.
Yang saya cintai. Dengan nyawa.
Aku